Saling lempar, semua berlindung di aturan formal masing-masing.
Aturan formal masing-masing ya bisa kita dengarkan.
Tapi ada dua hal, aturan formal itu sendiri terasa tidak sesuai dengan aturan substansial.
Kebenaran substansialnya itu harus diungkap oleh TGIPF.